Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan Sandiaga Uno belum bersedia bicara banyak.
Terkait kelanjutan proyek reklamasi di Teluk Jakarta.
Mereka meminta warga Jakarta bersabar.
Anies Sandi akan menyampaikan sikap ke publik terkait reklamasi segera.
Kelanjutan proyek reklamasi di Teluk Jakarta menjadi salah satu sorotan utama.
Setelah Anies Baswedan dan Sandiaga Uno dilantik menjadi gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Polemik proyek reklamasi kian dibahas publik setelah Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman,
Luhut Binsar Panjaitan mencabut moratorium dan reklamasi bisa dilanjutkan.
Diketahui penghentian proyek reklamasi 17 pulau di Teluk Jakarta.
Menjadi salah satu janji kampanye Anies Sandi saat pemilihan kepala daerah beberapa waktu yang lalu.
Sandiaga menyatakan pihaknya akan mencari proses dan kajian yang lebih baik.
Dalam mencapai keputusan bersama terkait reklamasi.
Kita akan umumkan, tapi bukan sekarang.
Kita nanti akan umumkan sesudah semuanya siap.
Gini teman-teman sabar, kita tunggu pemerintah daerah baru dilantik kemarin.
Kita tahu tuntutan masyarakat, kita tahu mandat kita adalah untuk menghentikan reklamasi.
Kita cari sebuah prosesi yang betul-betul.
Sudah ditunggu oleh masyarakat.
Jadi sabar teman-teman, kita kaji dengan baik-baik, tidak tergesa-gesa.
Kita pastikan bahwa semuanya ini untuk kemajuan bangsa.
Sebelumnya sejumlah nelayan berunjuk rasa di Balai Kota DKI Jakarta.
Mereka meminta pemerintah Provinsi DKI Jakarta segera menghentikan proyek reklamasi.
Sementara itu Menko Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan berpesan kepada Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Untuk menjadi pemimpin bagi seluruh warga.
Warga Jakarta bukan hanya untuk sebagian kelompok.
Luhut memastikan proyek reklamasi akan terus dilanjutkan mengingat kajian teknis sudah selesai dilakukan.
Menurut Luhut, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno sudah dua kali membatalkan pertemuan dengannya.
Jadi saya titip tadi supaya Pak Anies ya jadi gubernur dengan Pak Sandi Uno sebagai wakil gubernur.
Gubernur semua lah, supaya Indonesia itu bagus.
Dari kami sudah selesai bahwa tidak ada apa.
Banyak alasan untuk tidak diteruskan karena kajian-kajian teknisnya semua sudah dilakukan.
Dan saya sebagai Menko Maritim sudah mencabut moratorium yang dikeluarkan oleh pendahulu saya tanggal 5 Oktober kemarin saya cabut.
Karena itu permintaan dari Gubernur DKI juga.
Dan kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Nur Aspasya atau Sisi saat ini berada di gedung DPRD DKI Jakarta.
Sisi, bagaimana aktivitas Anies Sandi?
Hari ini apakah ada jadwal bertemu dengan Menko Maritim?
Ya, selamat sore Putri.
Hari ini Gubernur dan juga Wakil Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan dan Sandiaga Uno, ketika ditanya mengenai adanya cara pandang yang berbeda.
Terkait dengan sikap mereka yang konsisten begitu sejak kampanye untuk menghentikan proyek reklamasi di Teluk DKI Jakarta.
Mereka juga mengatakan akan berusaha dalam 2-3 hari ke depan untuk menemukan pola komunikasi yang baik dengan pemerintah pusat.
Tapi kemudian dari pertemuan terakhir yang dilakukan oleh Sandiaga Uno dan juga Luhut Panjaitan.
Tepatnya di kantor Menko Kemaritiman beberapa waktu lalu sebelum Sandiaga dilantik.
Sandiaga juga sempat mempertanyakan beberapa poin yang dirasa bahwa ada aspek tidak transparansi dari pemerintah pusat terhadap pemerintah provinsi.
Khususnya terkait dengan aspek lapangan pekerjaan.
Di mana pada pertemuan tersebut Luhut sebenarnya banyak menekankan dalam aspek teknis.
Di mana jika proyek ini tidak dilanjutkan,
Maka ada potensi tenggelamnya DKI Jakarta dalam beberapa tahun ke depan.
Sementara itu Anies dan Sandi yang berpegang pada poin adanya kelangkaan pekerjaan.
Terutama hilangnya mata pencaharian nelayan.
Itu meminta berapa kira-kira jumlah mata pencarian atau pekerjaan yang bisa dihasilkan jika proyek ini dilanjutkan.
Tapi aspek tersebut hingga saat ini menurut Sandi belum dijawab oleh pemerintah pusat.
Oleh karena itu mereka masih menunggu aspek dan jawaban tersebut.
Tapi kemudian mereka juga berencana akan menjalin komunikasi tidak hanya kepada Menko Kemaritiman.
Tapi sejumlah lintas.
Kementerian yang terkait dari proyek ini.
Dan selain itu juga Anies Baswedan juga mengatakan hal yang senada begitu dengan Sandiaga.
Dia mengatakan bahwa karena prosesi yang baru saja dilantik dan ada juga sejumlah kegiatan yang bersifat transisi.
Sehingga mereka harus menyesuaikan dengan kondisi tersebut.
Oleh karena itu mereka juga masih menunggu rapat yang kemudian rapat paripurna yang harusnya diselenggarakan oleh DPRD.
Dan setelah itu juga dalam pidato politik mereka juga akan menyampaikan sejumlah sikap termasuk terkait.
Tapi memang Putri, hingga saat ini bagaimana kemudian kapan digelarnya dari paripurna itu sendiri belum ada jadwal yang tepat.
Karena memang ada cara pandang yang berbeda di antara pimpinan atau kondisi internal dari DPRD.
Sehingga paripurna yang sedianya untuk mendengarkan pidato dari pemimpin baru dalam 5 tahun sekali ini.
Belum bisa diselenggarakan kapan tepat waktunya.
Dan hingga saat ini memang keputusan mereka masih tetap konsisten.
Untuk tidak melanjutkan proyek reklamasi di Teluk DKI Jakarta.
Kendati demikian dari pemerintah pusat tetap mengirimkan sinyal adanya keberlanjutan dari proyek ini.
Sisi, sebenarnya membahas soal reklamasi ini tidak hanya kepada, tentu saja tidak hanya Menko Kemaritiman.
Luhut Binsar Panjaitan, tapi juga bisa kepada Presiden Joko Widodo. Kemarin sudah dijanjikan akan bertemu, kapan?
Kemudian Anies dan Sandi akan bertemu dengan Presiden Jokowi.
Putri, terakhir kali tadi Sandi mengatakan untuk berkoordinasi dengan pemerintah pusat.
Tepatnya pada level tertinggi, yakni Presiden Joko Widodo, juga akan digelar dalam 2-3 hari mendatang.
Mereka masih menunggu respon dan juga bagaimana penyesuaian antara koordinasi pemerintah pusat dan juga pemerintah provinsi.
Kendati demikian, mereka juga masih berpegang bahwa mereka sendiri memiliki peran yang lebih besar porsinya dibandingkan dengan pemerintah provinsi.
karena hingga saat ini regulasi masih berubah
Mengatakan bahwa wewenang sepenuhnya berada di tangan dari pemerintah provinsi terkait dengan nasib proyek reklamasi ini.
Tapi Luhut kembali juga mengingatkan adanya potensi bagaimana pengembang yang sudah berinvestasi di proyek tersebut berpotensi menggugat negara.
Dan aspek ini yang juga harus dipikirkan Anies dan Sandi, sehingga jika kemudian terjadi gugatan maka tentu akan merugikan uang negara dengan sejumlah nilai yang tidak kecil begitu.
Dari aspek ini yang diminta untuk dipertimbangkan oleh Anies dan Sandi.
Tapi kemudian mereka ingin bertemu dengan Joko Widodo yang direncanakan dalam 2 hingga 3 hari ke depan.
Baik, kita masih menunggu tentu saja sikap yang pasti dari Anies Sandi soal reklamasi ini.
Terima kasih, Nur Aspasya.